Kericuhan terjadi antara sejumlah pengunjung dengan enam orang tahanan di Rutan kelas 1A Solo, Jawa Tengah.
Di luar rutan, sejumlah orang juga terlibat ricuh dengan aparat kepolisian karena memaksa masuk rutan.
Enam narapidana dipindahkan dari Rutan kelas 1 Solo.
Pemindahan narapidana ini akibat keributan yang terjadi antar pengunjung tahanan dengan tahanan lain yang sebelumnya mereka telah bermasalah.
Sebelumnya terjadi kericuhan di dalam rutan kelas 1A Solo.
Saat itu, sekitar 30 orang datang untuk menjenguk seorang tahanan teman mereka.
Namun, selesai besuk, mereka diejek oleh tahanan lain yang sebelumnya mereka terlibat masalah.
Akhirnya, terjadi saling lempar antara puluhan pengunjung dengan Iwan dan teman-temannya.
Masa ini pun kemudian dihalau petugas rutan dan polisi sehingga kondisi rutan mulai kondusif kembali.
Namun, tidak berapa.
Lama, datang puluhan massa yang sama dengan jumlah yang lebih banyak mendatangi rutan.
Keributan kembali terjadi di depan Rutan Kelas 1 A Solo.
Massa memaksa hendak masuk untuk mencari tahanan, Iwan.
Puluhan aparat kepolisian dan TNI yang berjaga di depan rutan mencegah massa menerobos barisan pengamanan.
Saling dorong sempat terjadi.
Namun tidak berlangsung lama, massa kemudian pergi.
Humas Laskar Umat Islam Surakarta,
Endro Sudarsono, mengatakan kejadian bermula saat puluhan orang rekannya menjenguk salah satu napi di rutan.
Saat itulah terjadi selisih paham terjadi dengan napi lain.
Kemudian bentrok antar pengunjung dengan napi yang ada di LP.
Kita berharap untuk pengamanan khususnya di LP Solo tidak semacam ini.
Karena kita sudah mendengar sekitar 3-4 kali semacam ini terjadi di LP Solo.
Kita berharap kenyamanan baik pengunjung maupun
Terhadap tahanan itu bisa dirasakan.
Mengenai masa yang mendatangi rutan dan terlibat kericuhan dengan aparat.
Endro menyebut mereka hanya ingin memastikan teman mereka yang berkunjung di dalam rutan sudah keluar semua.
Sementara itu, Wakapolresta Solo AKBP Andi Rifai membenarkan adanya keributan di dalam rutan saat jam besuk.
Namun, dia memastikan keadaan sudah kondusif.